menjelang arus mudik lebaran dua ribu delapan belas
Sejumlah terminal bus penumpang di DKI Jakarta.
Melakukan berbagai persiapan.
Di antaranya Terminal Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Menghadapi arus mudik Lebaran 2018.
Terminal Tanjung Priok akan melakukan
Pemeriksaan kelaikan kendaraan.
Yang sedianya akan dilakukan pada 7 Juni 2018.
Bersamaan dengan pemeriksaan kesehatan pengemudi.
Dari Dinas Kesehatan DKI dan Badan Nasional Narkotika.
Kepala Terminal Tanjung Priok mengatakan
Selain akan memeriksa kelaikan kendaraan,
Pihaknya juga telah mempersiapkan ekstra armada.
Apabila terjadi lonjakan penumpang.
Tapi kita sudah koordinasikan dengan pengurus-pengurus.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang.
Dari pengurus siapkan untuk armada.
Bantuan itu 50 unit kendaraan.
Para pengemudi bus juga sudah terlebih dulu.
Melakukan pemeriksaan kelaikan kendaraan.
Seperti pengecekan RAM di pangkalan tempat mereka.
Melakukan servis kendaraan secara berkala.
Yang sudah dipersiapkan dari Bapak sendiri.
Sebagai pengemudi bagaimana?
Ya untuk sementara ya untuk surat-surat terutama.
Ban, kita cek oli apa segala macam udah.
Ini udah siap semua lah, udah siap berangkat jalan gitu.
Untuk rem cek sendiri Bapak sudah pernah melakukan?
Mungkin sebelum saat ini.
Udah di sana kan udah dicek semua.
Di pool udah dicek semua, udah ada maintenance, udah di maintenance.
Kementerian Perhubungan menetapkan Terminal Tanjung Priok.
Sebagai salah satu terminal utama.
Untuk melayani para pemudik.
Selain Terminal Pulo Gebang, Terminal Kampung Rambutan,
Dan Terminal Kalideres.
Arman Helmi, Jakarta.